Badan Pengawas Pemilu memutuskan tidak menemukan unsur pelanggaran pemilu yang dilakukan sejumlah menteri terkait pose satu jari saat pertemuan IMF dan Bank Dunia di Bali Oktober yang lalu.
Atas putusan itu, koalisi Prabowo Sandi menilai Bawaslu tidak menegakkan aturan dan seharusnya menghukum pihak terlapor karena telah melakukan pelanggaran.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Selasa 6 November mengeluarkan keputusan terkait laporan perihal pejabat negara yang menunjukkan keberpihakan pada calon presiden nomor urut 1.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan dan Menteri Keuangan Sri Mulyani dilaporkan terkait pose satu jari yang dianggap sengaja dilakukan sebagai bentuk imbauan yang menunjukkan keberpihakan pada calon Presiden Joko Widodo.
Setelah membahas laporan tersebut.
Bersama Mabes Polri dan Kejaksaan Agung, Bawaslu berkesimpulan bahwa peristiwa yang dilaporkan tidak memenuhi unsur ketentuan pidana pemilu dan bukan merupakan pelanggaran pemilu.
Partai Gerindra kemudian mempertanyakan keputusan Bawaslu itu.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Ferry Juliantono menilai Bawaslu tidak menegakkan aturan dan seharusnya menghukum pihak yang terlapor karena jelas telah melakukan pelanggaran aturan.
Jelas-jelas salah lah ini.
Jadi kalau kemudian Bawaslu tidak bisa menegakkan aturan, ya susah kita akhirnya.
Tapi kalau menurut saya dalam konteks Bu Sri Mulyani dan Pak Luhut Panjaitan, itu menurut saya jelas ada ajakan, terutama yang keluar dari mulut Ibu Sri Mulyani.
Cuma bisa jadi Bawaslu agak nggak enak ini.
Tapi kan nggak bisa hukum.
Ada soal enak nggak enak.
Aturannya jelas, nggak boleh.
Pose jari ini sempat menjadi perbincangan beberapa waktu lalu.
Saat itu, seorang mahasiswa tiba-tiba berpose di depan Jokowi dengan menunjukkan dua jari.
Spontan, salah seorang anggota Paspampres langsung memegang tangan mahasiswa yang berpose dua jari dan mengubahnya jadi acungan jempol.
Komandan Paspampres Mayjen TNI Suwartono pun langsung menanggapi video tersebut.
Dikutip cnnindonesia.com, Suhartono mengatakan hal itu dimaksudkan untuk menghindarkan kampus dari kegiatan politik.
Meskipun banyak dikritik, tapi Bawaslu tetap memutuskan tidak ada pelanggaran dalam pose satu jari yang dilakukan oleh Menteri Luhut dan Menteri Sri Mulyani di Bali beberapa waktu yang lalu.
Putusan ini pun mengundang tanda tanya pihak oposisi.
Ya oposisi, kalau pihak petahana sih senang-senang aja mungkin ya.
Terlebih di tahun politik.
Kali ini netralitas aparat negara, terutama para pejabat negara ini menjadi isu juga yang kerap disorot.
Tidak hanya persoalan apakah satu jari atau dua jari itu melanggar atau tidak, tapi lebih makro lagi.
Kita bisa juga melihat bagaimana netralitas para pejabat negara, para aparatur sipil negara dalam menjaga dirinya dari godaan-godaan politik yang tentu saja nikmat sekali.
Kita akan membahasnya hal ini bersama para narasumber yang sudah bersama saya pada malam.
Hari ini ada Bang Ruhut Sitompul, anggota tim kampanye dari Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Bang Ruhut.
Kemudian ada Bang Ferdinand Hutahian, Wakil Direktorat Hukum Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga.
terima kasih bang ferdinand
Kasih, selamat malam. Saya mau
Sapa Horas dulu, Horas ya buat.
Kemudian bergabung bersama kami dari luar studio ada Bang Rahmat Baja, komisioner Bawaslu yang ada di Yogyakarta saat ini.
Selamat malam, Bang Rahmat.
Oke, saya mau ke Bang Rahmat dulu.
Di Jogja. Tentu saja putusan ini ada yang pro, ada yang kontra, ada yang happy, ada yang tidak happy.
Tapi pertimbangan utamanya itu apa?
Bang Rahmat, Bawaslu akhirnya memutuskan bahwa ini bukan merupakan pelanggaran kampanye sendiri?
Kita harus melihatnya dari unsur kampanye ya Mas ya.
Pertama, unsur kampanye itu ada unsur mengajak, menawarkan visi misi.
Program kerja, dan citra diri.
Kemudian dilihat juga dari keberpihakan pejabat negara yang bersangkutan.
Apakah pejabat negara itu mengajak audiens yang dalam acara pemerintah, acara negara, untuk memilih salah satu pasangan calon.
Nah, pada saat pemeriksaan kita bahas di sentra Gakkumdu.
Bukan hanya kami yang didengarkan pendapatnya.
Akan tetapi ada kepolisian dan kejaksaan.
Yang ada yang akan memberikan pertimbangan untuk meneruskan kasus ini atau tidak.
Dan kemudian setelah kita klarifikasi.
Pelapor kita klarifikasi.
Kemudian Pak Luhut juga kita klarifikasi.
Dan Bu Sri Mulyani juga kita klarifikasi.
Didapat beberapa keterangan mengenai bahwa yang terjadi adalah spontanitas.
Dan tidak ada keinginan untuk mengajak.
Dan juga tidak meyakinkan peserta pada acara tersebut untuk melakukan keberpihakan terhadap pasangan calon.
Kalau kita lihat dari pose gerakannya Pak Luhut.
Misalnya Pak Luhut pertama kali posisinya itu ada mengangkat angka jarinya 5.
Kalau kita lihat dari situ.
Jadi tidak angka satu.
Ini kan perdebatan juga satu atau satu atau dua kan.
Dan kemudian yang direktur IMF yang mengangkat.
Dua maksudnya bukan duanya Pak Prabowo tapi victory.
Nah, ada perbincangan antara Lagarde dan juga Pak Luhut.
Yang kemudian diterangkan oleh Pak Luhut bahwa pengangkatan Victor itu adalah Indonesia hebat.
Menurut Bu Lagarde.
Dan kemudian Pak Luhut kemudian mengubah posisinya.
Indonesia hebat itu Indonesia is number one.
Indonesia nomor satu.
Nah, itu ditunjukkan dengan posisi satu.
Tidak ada kemudian ayo pilih Pak Jokowi, tidak ada di dalam video itu pun tidak ada.
Kemudian barulah di akhir itu.
Bu Sri itu menerangkan.
Memang agak apa? Kenapa satu atau dua jadi masalah?
Semua ketawa di situ.
Nah, dari video pun kita.
Kita lihat kan tidak.
Kami melihat dari teman-teman kepolisian dan kejaksaan kemudian.
Tidak ada unsur kemudian untuk mengajak.
Pemilih untuk memilih pada saat itu.
Dan itu juga acara tersebut.
Dihadiri lebih banyaknya oleh.
Dan juga peserta.
Dan memang tidak ada.
Kita tidak temukan kemudian unsur kampanye.
Tidak terpenuhinya unsur kampanye di situ.
Audiensnya Bang Rahmat itu hanya.
Panitia dan juga peserta.
Delegasi-delegasi dari asing gitu ya.
Dan wartawan tentunya.
Tapi kan kemudian berita ini.
Pembicaraan tadi yang.
Bercanda antara Ibu Sri Mulyani dengan.
Madam Lagarde itu juga.
Tersebar sejenak setelah.
Kejadian itu berlangsung gitu.
Ini tidak diperhitungkan sebagai.
Dari aktivitas tadi?
Kita tidak menemukan itu.
Pada saat pembahasan di Sentra Gakumdu.
Setelah diperiksa Bu Sri Mulyani.
Diperiksa Pak Luhut.
Mereka berkampanye itu tidak ada.
Tidak terlihat di situ.
Pas kita pemeriksaan.
Dan juga itu.
Bukan spontanitas untuk mengajak kampanye.
Dan tidak untuk mengajak.
Salah satu pasangan calon.
Bawaslu dan juga Gakumdu.
Saya mau tanya ke Bang Ferdinand.
Yang wajahnya agak kecut.
Bang Rahmat melihat.
Putusan Anda ini.
Dan kecewa ya.
Bawaslu tidak melihat.
Unsur yang paling utama.
Setiap pejabat negara.
Salah satu calon.
Salah satu calon.
Pejabat negara.
Dan Bu Sri Mulyani.
Hadir sebagai pejabat negara.
Bukan sebagai tim kampanye.
Hadir sebagai pejabat negara.
Setiap pejabat negara.
Apa yang dilakukan.
Oleh Pak Luhut dan Bu.
Dari kita kaji dari dialog yang terjadi, itu menguntungkan Pak Jokowi dan merugikan Pak Prabowo.
Apa yang menguntungkan?
Kalimat apa yang menguntungkan?
Apakah tadi kan.
Atau tidak ditemukan.
Kalimat yang mengajak.
Jadi di sini.
Tidak boleh dilihat.
Kalimat mengajak memilihnya.
Nggak ada kan?
Dialog yang terjadi itu.
Untuk tidak mengacungkan.
Dua jari itu.
Dari 1 Januari.
Nah, itu kan.
Motif yang ada.
Tidak mengerti itu.
Jelas perbuatan Sri Mulyani.
Ada yang merugikan.
Apa yang disampaikan.
Nah di sini.
Mengamati di sini.
Kalaupun Pak Luhut.
Tetapi Sri Mulyani.
Meskipun secara verbal.
Perbuatan yang menguntungkan salah satu.
Salah satu pasangan calon.
Itu unsur utama di situ.
Jadi bukan semata-mata.
Narasi kampanye itu.
Jadi kita harus melihatnya.
Bahwa ini ada pejabat negara.
Salah satu calon.
Dan merugikan calon lain.
Sebelum ke Bang Ruhut.
Saya mau konfirmasi lagi.
Ke Bawaslu dulu ya.
Nanti Bang Ruhut.
sudah senyum senyum nih

Yang tidak boleh menguntungkan.
Salah satu calon.
Bang Ferdinand tadi.
Ini menguntungkan Pak Jokowi.
Merugikan Pak Prabowo katanya.
Yang pertama kita lihat.
Tentu pasal 280. 282.

Kebijakan yang menguntungkan.
Salah satu pasangan calon.
mengutukan atau merugikan dua ratus delapan puluh dua

Apa itu termasuk kegiatan?
Itu juga dimasukkan dalam.
Kalau kita dapat baca.
Dilarang membuat keputusan dan
Atau melakukan tindakan yang menguntungkan.

Dilarang mengadakan kegiatan.
Yang mengarah kepada keberpihakan.
Terhadap peserta pemilu.
Dan sudah masa kampanye.
Ini pejabat negara.
Nanti itu yang akan.
Kemudian akan di apa?
Pasti akan dikritik oleh.
Pak Ferdinand kan?
Itu tidak.
Bukan itu masuk.
Dalam tindakan itu tadi. Larangan tersebut.
Atau pemberian barang.
Kepada aparatur sipil negara.
Di lingkungan unit kerjanya.
Itu akan berhubungan dengan.
Apakah di lingkungan?
Atau anggota keluarga.
Nah, inilah yang kemudian.
Nah, itulah yang kemudian.
Tidak masuk unsur.
Ini termasuk.
Bisa memenuhi unsur atau tidak.
Dan harus diingat.
Ini adalah unsur ini.
Bisa kena unsur pidana.
Karena ini termasuk.
Salah satu larangan.
Itu tidak masuk unsur itu.
oleh sebab itu
Kami membahasnya dalam.
Tidak memenuhi unsur itu, Mas.
Ada terputus unsurnya di situ.
Apa yang terputus, Bang?
pembahasan kami di
Sentra Gakkum.
Itu terputus unsurnya.
bagian mana yang terputus
Itu menjelaskannya di akhir.
Bukan di awal loh, Mas.
Madame Lagarde itu.
Itu di akhir.
Tidak ada kemudian.
Kalau kita lihat videonya.
Dan kemudian semua.
Berpindah ke bawah.
Baik, Bang Rahmat.
Kalau dari situ sih.
Menurut teman-teman kepolisian.
Juga tidak terlihat.
memenuhi dua ratus delapan puluh dua dan dua ratus delapan puluh tiga nya
Sitompul yang tadi agak.
Atau senyum senyum kecut gitu saya.
Bagaimana Anda melihat?
Logika yang dibangun.
Dengan logika yang dibangun.
Oleh Bang Ferdinand.
Tapi lebih asik, Bang.
Saya kasih kesempatan Abang.
Untuk pikir-pikir sejenak.
Kita akan break sejenak.
kami akan segera kembali
Bagaimana menilai logika
Pembantahan yang dibangun.
Oleh Bang Ferdinand tadi.
Ferdinand kan bukanya tadi.
Dengar Bawaslu punya keterangan.
Di mana penilaian saya.
Bawaslu-nya keterangan.
Saya terima kasih.
Sudah betul itu ya?
Sudah betul itu.
Buat Bawaslu.
Apa yang membuat itu betul, Bang?
Ah, saya dengarnya.
Dia banyak kecewa.
Memang mendukung pasangan itu.
Akhirnya ya begini.
Sedangkan yang saya dukung ini.
Jadi kalau saya lihat kejadian.
Ferdinand tadi mengatakan.
Memang kalau Pak Luhut.
Ya memang kalau Pak Luhut.
Saya juga ada di Bali ya.
Saya sebagai peserta.
Maksud saya satu.
Bukan pilih nomor satu.
Di Bali itu.
Semua orang ngerasain.
Semua orang itu.
Semua orang yang di sebelah sana.
Tapi.
pak ferdinand maksudnya

semua orang itu

semua orang yang di sebelah sana
pak ferdinand juga mengatakan
Apalagi Fadli John.
Semua kan begitu.
Udah itu memasalahkan.
Dana yang.
Miliar lebih itu.
Eh, taunya dipakai.
Cuma lebih kurang 500.
Hasil daripada itu.
Dapat 200 triliun lebih.
Tapi kalau logika tadi, Bang.
kalau tadi dua ribu delapan ratus dua puluh delapan
Menguntungkan dan merugikan.
Salah satu pasangan calon.
Sebagai pejabat negara.
Itu yang dipermasalahkan Bang Ferdinand.
Sebagai pejabat negara.
Tadi kalau saya bisa simpulkan sedikit.
Dari penjelasan Bang Ferdinand.
Madam Christine Lagarde.
Jadi nomor dua Pak.
Pak Jokowi kan nomor satu.
Ini semua dari Amerika.
Tapi menguntungkan nggak buat Pak Jokowi?
Merugikan Pak Prabowo nggak?
Ferdinand udah baik sekali.
Ya Pak Luhut dia bisa mengerti maksudnya Indonesia nomor satu.
Ibu Sri Mulyani juga.
Ibu ini bahkan kita harus berterima kasih.
Bu Sri itu mengatakan Pak Prabowo nomor 2.
Terima kasih mestinya.
Jadi bukan melarang gitu.
Bang Ferdinand gimana? Lihat.
Ini kan Bang Ruhut ini saya ngerti lah posisinya seperti apa.
Tetapi kalau kita bicara logika dan nalar, kembali ke tadi pertanyaannya.
Apa motif Sri Mulyani meminta Lagarde yang mengacungkan dua jari sebagai simbol victory?
Menggantinya kemudian menjadi satu.
Motifnya kan di sini, bergeraknya dari sini.
Apa motif Sri Mulyani meminta Madam Lagarde mengganti nomor 2 ini?
Victory ini yang seperti sampaikan Bang Ruhut tadi bahwa ini victory menjadi satu.
Nah, motifnya itu kemudian terjawab setelah sesi foto itu selesai.
Sri Mulyani menjelaskan bahwa kenapa begitu?
Nah, artinya apa?
Ada ajakan dari Sri Mulyani kepada Madam Lagarde untuk mengacungkan simbol jari satu.
Sebagai perwujudan simbol nomor satu, nomor urut Pak Jokowi.
Di situlah poinnya, ini menguntungkan Pak Jokowi dan merugikan Pak Prabowo.
Itu yang kami protes kenapa?
Nah kalau seperti yang saya sampaikan tadi Pak Luhut, memang saya tidak menyatakan Pak Luhut terbukti atau tidak terbukti.
Karena satu itu Indonesia nomor satu.
Tidak, tetapi memang saya melihat Luhut ini sebagai korban ajakan juga dari Sri Mulyani.
Kalau Sri Mulyani tidak bicara 02 02 karena Pak Luhut jelas begini awalnya.
Bagaimana logika Bang Ruhut tadi? Itu kan Bu Ani tadi katakan hanya memberitahu kepada Madam Lagarde saja. Itulah logika yang bukan mengajak orang.
Itulah logika yang menurut kami menjadi debatable dan tidak bisa kami terima.
Jelas seperti yang saya jelaskan tadi, motifnya Sri Mulyani meminta Madam Lagarde.
Merubah victorinya menjadi satu adalah untuk Pak Jokowi simbolnya nomor satu.
Tapi untuk dampak luasnya ini kan masalah dampak ajakan, dampak luas.
Tentu bahwa ini bisa dipropaganda opinikan bahwa orang asing aja mendukung.
Pak Jokowi. Orang luar aja IMF, World Bank segala macam mendukung Pak Jokowi.
Masa kalian tidak? Kan ini narasi yang akan kemudian dibangun dan itu akan merugikan Pak Prabowo.
Ketakutan itu beralasan nggak, Bang Ruhut?
Ya harus beralasan.
Harus beralasan, Pak.
Seperti aku bilang ya Pak, aku udah ngerti lah. Memang tingkat kestresan Ferdinand Hutahaean, adik saya ini makin.

Dia kan capek menjaga Pak Prabowo.
Dia capek menjaga.
Pak Sandi itu aja.
Jadi nggak sampai propaganda.
Enggak ada itu.
Propaganda lah itu. Bahwa Jokowi didukung.
Kalau bilang satu itu kebetulan yang paling banyak mendapat apa ya, penghargaan ya sepak bola, Leonard Messi.
Satu itu terima kasih Tuhan.
Nggak ada masalah kok.
Udahlah, masih banyak kerja lain.
Lebih baik kita, marilah kita bicara visi misi.
Tapi satu hal yang satu dipermasalahkan oleh Bang Ferdinand tadi.
Bagaimana quote unquote pasal 282 283 itu menjelaskan pejabat negara.
Ini pejabat negara, orang orang yang kemudian dibiayai dari pajak negara.
Tapi punya tendensi tadi merugikan dan menguntungkan itu.
Ini kan ini masalah pejabat negaranya, Bang.
Pejabat negara membantu KPU dan Bawaslu memberi penyuluhan Chris Lagarde. Ya.
Apalagi ya Madam Lagarde itu dia kan nggak ikut.
Dia orang asing kok dia lagi datang. Udah.
Tapi jangan masuk di apa salahnya, Bang.
Apa gunanya Sri Mulyani harus menjelaskan itu kepada Madam Lagarde?
Harus di situ.
Jangan masuk di konteks apa salahnya.
Karena mereka kan tidak ikut sebagai pemilih di sini.
Kan Lagarde yang nanya.
Why, kan gitu kan?
Kan dia yang nanya.
Kita kan tuan Itu bukan ngajak orang tuh, bukan.
Setelah dijelaskan di situ maka terketahuanlah motif Sri Mulyani meminta Madam Lagarde.
Mengganti victorinya menjadi satu.
Adalah untuk simbolisasi nomor urut 1 Pak Jokowi.
Nah, kita tanya Bang Rahmat Baja yang sudah pernah wawancara Bu Sri Mulyani.
Pak Rahmat, betul nggak sih memang tendensi atau maksud Bu Ani itu menjelaskan lebih panjang?
Kenapa harus mengganti jari telunjuknya itu karena faktor-faktor yang tadi disebutkan.
Menurut Bu Sri sih tidak.
Hasil verifikasinya tidak, Mas, tidak menunjukkan seperti itu. Dibantah oleh Bu Sri Mulyani bahwa itu melakukan ajakan atau menguntungkan salah satu pasangan calon.
Dia tidak terpikir itu hanya spontan. Kedua orang yang diperiksa.
Pak Luhut maupun Bu Sri Mulyani menyatakan itu hal yang spontan, yang tidak, mereka tidak berpikir tentang pada saat itu sedang ada masa kampanye ataupun masa yang kemudian itu harus berhati-hati.
Jadi karena unsur pidananya tidak kena, makanya kemudian terjadi penghentian perkara, perkara tidak.
Lanjutkan ke penyidikan karena pembahasan di Sentra Gakkumdu demikian. Akan tetapi ini menjadi perhatian buat Bu Sri dan juga Pak Luhut agar berhati-hati ke depan bahwa nanti seluruh sikap tindak para pejabat negara itu akan menjadi perhatian masyarakat banyak dan itu harus hati-hati dalam melakukan itu. Ketika dipanggil pun mereka ya agak tegang juga ya ketika diperiksa, tapi ya.
Kita jelaskan maksudnya seperti ini agar bisa dilanjutkan ke tingkat penyidikan. Kalau dugaan tersebut benar-benar terjadi dan juga diklarifikasi dan benar ada.
Konfirmasi pada saat klarifikasi atau tidak. Nah, itulah yang kemudian Bu Sri dan Pak Luhut kita periksa, dan pas pemeriksaan dan akhirnya disimpulkan setelah hasil pemeriksaan itu kita bawa ke rapat Sentra Gakkumdu, maka kemudian unsur kejaksaan, unsur kepolisian juga menyatakan ini tidak bisa dilanjutkan untuk ke tingkat penyidikan.
Bang Rahmat, yang terakhir sekali dari Anda, apa nih, ini kan mungkin saja hal-hal seperti ini karena kampanye cukup panjang ini durasinya, Bang Rahmat, apa yang perlu diperhatikan para pejabat negara, mungkin kepala daerah mungkin, atau orang-orang yang tidak boleh berpihak quote unquote dalam menyikapi tahun politik ini. Ini do dan don'ts-nya apakah sudah disosialisasikan dan apa yang paling penting diperhatikan?
Untuk para pejabat supaya tidak terjerembab di lubang yang sama.
Oke, kami sudah mengingatkan dari awal pada saat pertemuan juga dengan Pak Jokowi, khusus untuk pejabat negara dan ASN.
ASN beda lagi ya, ada hati-hati juga ASN akan digunakan dalam proses kampanye.
Dan itu jadi perhatian buat pemerintahan sekarang untuk tidak dilakukan dan juga di.
Diperintahkan kepada para ASN untuk tidak ikut dalam proses politik dalam beberapa bulan ini.
Kemudian untuk pejabat negara kami ingatkan bahwa harus sesuai dengan peraturan undang-undang dan PKPU.
Jika ingin berkampanye, itu pejabat negara, menteri kan boleh, karena mereka pejabat negara yang political appointee.
Mereka ditunjuk secara politis untuk menduduki jabatan tertentu di pemerintahan.
Di negara ini. Sehingga kalau mereka mau kampanye silahkan, tapi dengan cuti kampanye.
Kemudian juga yang kita sekarang kita banyak proses, Mas, pejabat negara itu banyak pejabat daerah.
Orang-orang yang menunjukkan keberpihakan, Pak Bupati, Pak Gubernur, dan juga Pak Wali Kota.
Kami ingatkan agar tidak menggunakan baju dinas pada saat menunjukkan keberpihakan.
Ketika Bapak Bupati, Pak Gubernur, Pak Wali Kota.
Itu memakai baju dinas, dia sudah milik publik.

Jadi milik partai.
Ketika dia mengajukan cuti kampanye.
Oleh sebab itu kami sudah wanti-wanti.
Dan sudah banyak kasus yang kita proses di beberapa daerah.
Mengenai penunjukan keberpihakan.
Bahkan tidak kena pidananya, kita minta di administrasi diingatkan oleh Pak Mendagri.
Kita ingatkan ke Mendagri, kita.
Kita kirimkan surat kalau tidak salah dalam 1-2 hari ini.
Kami mendraft surat untuk mengingatkan kepala daerah.
Bahwa mereka terikat dengan Undang Undang Nomor 7.
Dan juga PKPU.
Oleh sebab itu, kalau mereka ingin kampanye silahkan ada waktunya.
Kalau tidak, kalau mereka sedang bertugas melakukan tugas dan fungsi.
Mereka tidak boleh lagi menunjukkan keberpihakan.
Itulah yang kemudian kami sedang lakukan juga kepada teman teman.
Di Bawaslu Kabupaten Kota untuk melihat.
banyak juga yang berkata
Proses misalnya.
Ketika ini saya mendukung A, mendukung B.
Itu yang tidak diperkenankan.
Yang tidak boleh itu sampai dengan kepala desa.
Baik, Bang.
Kepala desa dan perangkat desa itu tidak diperkenankan untuk ikut dalam tim kampanye. Apa? Ya.
Terima kasih Bang Rahmat Baja atas perbincangannya.
Mudah mudahan apa yang tadi Anda berikan itu bisa betul betul tidak hanya didengar.
Tapi dipahami oleh para pejabat dan kepala daerah.
Terima kasih Bang Rahmat Baja atas perbincangannya.
Kami masih akan lanjut dengan Bang Ferdinand dan Bang Ruhut.
Usai jeda berikut ini tetap bersama kami.

terima kasih bang ramad bajah atas perbincangannya
terima kasih bang ramad bajah atas perbincangannya
terima kasih bang ramad bajah atas perbincangannya

Tadi bahwa di sinilah letak kekecewaan kita yang.
Sangat besar ya, karena ketika
Dan Sri Mulyani menyatakan.
Tidak dan lain-lain, maka langsung.
Diputuskan oke tidak gitu.
Jadi kekecewaan kita di situ karena kita.
Anggap Bawaslu mengabaikan.
Fakta-fakta dan bukti-bukti yang begitu kuat.
Membuktikan bahwa yang bersangkutan.
Memang layak untuk diproses.
Pidana pemilu ya. Tapi.
Bawaslu sudah memutus tidak, maka memang.
Kami dari Direktorat Hukum mempertimbangkan.
Untuk melaporkan Bawaslu nanti.
Ke DKPP, tapi itu nanti.
Kami akan putuskan apakah akan dilaporkan.
Atau tidak memang belum tahu ya Bang ya, sedang kami pertimbangkan.
Dalam waktu dekat kami akan.
Putuskan. Jadi terkait dengan.
Netralitas ini memang banyak sekali kepala.
Daerah yang secara terang-terangan bahkan.
Di dalam acara kunjungan.
Bukan sebagai capres.
Kepala daerah ini.
Menunjukkan bagaimana dia.
Berpihak sekali kepada Pak Jokowi.
Bahkan Pak Jokowi pun.
Seperti kita lihat kemarin itu baru dari.
Beliau menyatakan, saya cek ke
Ratu Tatu, siapa lagi itu.
Kepala-kepala daerah yang memang dari.
Partai koalisinya beliau menyatakan bahwa.
Ya nanti Desember saya tidak mau lagi.
Suara saya di bawah karena memang saat ini.
Di Banten memang masih unggul Pak Joko.
Bahkan bukan hanya sekedar.
Kepala daerahnya yang ingin berpihak.
Tetapi presiden sendiri.
Seperti memaksa mereka.
Juga untuk berpihak ke beliau.
Jadi ini yang tidak.
Kita anggap karena kemarin Pak Jokowi.
Ke Banten melakukan hal itu.
Punya dampak bahaya apa, Bang, bagi demokrasi?
Ya artinya demokrasi.
Kita ini kan menjadi demokrasi.
Yang tidak adil ya, tidak fair.
Karena syarat demokrasi itu kan.
Harus adil, harus jujur, harus.
Harus bebas dari tekanan tekanan.
Segala macam. Nah, di sinilah kualitas.
Demokrasi kita akan menjadi.
Menurun dan betul-betul memang.
Bahwa indeks demokrasi di era Pak Jokowi.
Ini kan menurun, itu kita tidak bisa pungkiri.
Itu fakta yang terjadi. Sehingga.
Kita melihat bahwa dengan Bawaslu.
Seperti ini kita menjadi ragu.
Apakah Bawaslu akan mampu mengawal?
Yang kita harapkan tadi.
Jujur, adil, fair segala macam.
Bang Ruhut, ketakutan itu beralasan nggak?
Udahlah, saya kan kalau.
Pak Ferdinand dengan.
Grupnya pendukung dalam hal ini.
Oposisi, kita harus ngerti lah.
Kebetulan Ferdinand ini sayang.
Dia baru masuk Demokrat.
Udah Demokrat suasananya begini.
Jadi dia begitu. Saya kebetulan.
Waktu di Demokrat, Demokrat itu.
Jadi kalau Ferdinand bilang,
Kenapa Pak Jokowi datang ke daerah?
Ya, pejabat daerah begitu.
Menyambut dia dan lain sebagainya.
Tahun saya jaga Pak SBY.
Begitu juga kok. Udah lah ya.
Kayak gitu itu nggak usah diomongin.
Sby tidak pernah melakukan hal seperti itu.
Kalau kunjungan resmi kepresidenan.
Kepala daerah memang wajib.
Tapi ini dalam konteksnya kan banyak sekali.
Tahun aku jaga Pak Jokowi.
Salah satu orang Pak SBY.
Salah satu orang yang capek.
Gua jaga Ferdinand.
Kerjanya menghajar Pak SBY terus.
Sekarang dia bela PSB. Terima kasih Ferdinand.
Aku senang sama Ferdinand ini.
Kalau dulu nggak ada bagusnya.
Tapi konteksnya buat demokrasi, buat apa keberpihakan.
Memakai aparatur sipil negara.
Tadi yang Abang Ferdinand katakan gimana?
Kan tegas aku katakan.
Pak Joko Widodo itu sahabat rakyat.
Bapak rakyat.
Ya wajar kok siapa saja menyambut.
Apalagi dia memang presiden.
Tapi kalau dikatakan dia ingin.
Mempengaruhi dia apa?
Enggak lah, siapa sih yang nggak tahu?
Pak Jokowi itu sangat dihormati dunia loh.
Kok kita di dalam negeri?
Tapi yang oposisi, kalau mayoritas rakyat.
Tetap Jokowi adalah segalanya.
Tapi Pak Jokowi dan juga kepala kepala daerah.
Yang quote unquote secara terbuka mendukung.
Banyak sekali kan Bang Ruhut ya.
Itu ini nggak bagaimana menjaga.
Netralitas terutama untuk tidak mempengaruhi ASN.
Tidak menggunakan fasilitas.
Publik, tidak menggunakan pajak publik.
Itu yang kemudian dikhawatirkan oleh publik.
Percayalah, mereka itu yang saya katakan.
Pak Jokowi mengajarkan.
Ini dari Norman.
Pendeta dari negara.
Berpikirlah positif. Kalau kita
Berpikir negatif, ingat loh.
Didukung oleh 9 partai politik.
Bersama Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin ya.
Pejabat-pejabat daerah kan banyak dari partai itu.
Dan berbicara undang-undang.
Kalau dia dari partai politik.
Tapi kalau tidak, baik sekali.
Saya bangga, terima kasih.
Tadi Bawaslu mengirim.
Itu dilakukan seperti
Yang kejadian kebetulan dari tim kami.
Ya, Projo dan Cakra 19.
Di Pekanbaru, di Riau kan ramai kemarin.
Tapi mereka rupanya baik gubernur.
Baik bupati wali kotanya juga.
Minta ada izin cutinya.
jadi selesai masalahnya
Jadi boleh saja secara undang-undang.
Tapi secara etik gimana?
Ada permasalahan nggak penyalahgunaan?
Pejabat itu boleh berpihak.
Ya, tidak dilarang untuk berpihak.
Yang tidak boleh itu adalah.
Jabatan, wewenang, fasilitas.
Ada nggak kecurigaan itu, Bang?
Tentu bukan cuma sekedar ada.
Dan itu kita lihat bagaimana deklarasi yang terjadi di.
Di Riau, di Sumbar, kepala-kepala daerah itu.
Menyatakan ini deklarasi kepala daerah.
Mereka membawa bawa nama kepala daerah.
Untuk deklarasi mendukung Pak Jokowi.
Tentu itu tidak boleh.
Kalau mereka menyatakan saya si A.
Mendukung Pak Jokowi dalam pilpres ini.
Tidak ada masalah.
Dan sebelumnya harus mengajukan cuti dulu.
Itu yang tidak dilakukan.
kan ada juga kepala daerah yang mendukung pak prabowo kan
Tapi kan tidak pernah melakukan seperti yang dilakukan oleh kepala daerah mendukung Pak Jokowi ya.
Tidak ada sama sekali.
Kalau Ferdinand, Pak Prabowo, Sandi boleh.
Kalau kami nggak boleh.
Itu aja kok masalah.
Sampai sekarang.
Tidak ada terbukti satupun.
Ada kepala daerah pendukung Prabowo Sandi.
Melakukan seperti yang dilakukan oleh pendukung Pak Jokowi.
Itu merupakan bentuk penyalahgunaan.
Dan itu kan masuk ranah pidana pemilu.
Bang Ruhut, itu penyalahgunaan katanya bang.
Hal-hal seperti itu yang kasat mata sekali.
Kalau kata Ferdinand.
Dan kata Ruhut Sitompul.
Nggak usah didengar.
Tapi dengarlah, kita negara hukum.
Sebagai Kantibmas yang nangani ini.
Mereka lembaga profesional yang menangani ini.
Ya, bukan kita.
Kalau Pak Ferdinand pasti ngomongnya begitu.
Ya, enggak seperti
Justru kita harus masuk lebih luas.
Kalau melihatnya seolah olah ketika polisi menyatakan.
A sudah pasti kebenaran, buat apa di kepolisian itu?
Kalau Bawaslu menyatakan.
A itu menjadi sebuah kebenaran.
Buat apa Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu?
Artinya apa? Keputusan mereka ini kan bisa saja salah.
Maka kita akan uji ke tingkat yang lebih tinggi.
Jadi jangan-jangan dibangun opini ketika polisi menyatakan.
Ini tidak, sudah itulah kebenaran mutlak.
Bawaslu menyatakan ini tidak bersalah.
Itu kebenaran mutlak.
Tidak seperti itu.
Jangan dibangun opininya ke situ.
Bahwa ada Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Yang akan menguji apakah keputusan Bawaslu maupun KPU ini sudah benar.
Secara undang-undang dan etika ada yang salah, Bang?
Nggak ada yang salah.
Semua nggak ada yang salah.
Sekarang saya mau tanya Ferdinand.
Tahunya tadi akan dilaporkan yang lebih tinggi.
Ada pengawas ya.
Begitu juga ada Propam.
Taunya tetap aja laporan kalian.
Nyatanya memang aparat yang kalian katakanlah.
Kalian salahkan itu tidak bersalah.
Oh, kita akan menerima keputusan.
Ketika kita sudah menggunakan jalur jalur hukum yang disediakan oleh undang undang.
Ketika itu sudah selesai.
Di.
Di keputusan tertinggi.
Ya kita akan menerima.
Dan tidak ada lagi upaya hukum.
Tidak mungkin kita akan mengangkat senjata untuk itu.
Atau memprovokasi untuk ini.
Kita ini kan orang orang yang memahami aturan.
Justru karena kita cinta hukum, cinta aturan.
Maka kita ambil langkah melaporkan kepada salurannya.
Melaporkan kepada Bawaslu.
Selama ini ditindaklanjuti nggak bang laporan-laporan itu?
Laporan kita memang selama ini selalu ditindaklanjuti.
Tetapi hasilnya yang sering berbeda dengan.
Dengan anal apa?
Cara berpikir kita.
Kesimpulan kita ini kan sering berbeda.
Nah, di sinilah kita akan uji nanti apakah memang.
Keputusan ini sudah benar atau tidak.
Maka kita akan seperti ini.
Bawaslu kita akan laporkan ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Laporkan dan terima kasih.
Kalau taunya tetap nggak diterima.
Oh, kita akan menerima keputusan itu.
Enggak, laporan kalian nggak diterima.
Terima kasih juga kalian sudah menerima.
Bang, di mana alamat Tuhan?
Kami mau lapor ke Tuhan.
Jangan gitulah.
Jadi silakanlah, kita kan negara hukum.
Mekanisme itu lakukan.
Apabila tahunya tetap ditolak, ya.
Tadi terima kasih Ferdinand sudah mengatakan.
Kami akan menerima. Gitu.
Sebagai presiden petahana yang punya kekuasaan.
Punya alat kontrol kepada banyak sekali.
Apa namanya, instrumen negara.
Pak Jokowi serius nggak sih, Bang, dalam
Menjaga netralitas bawahan bawahannya.
Ada nggak instruksi instruksi khusus misalnya?
Ada perintah khusus misalnya bahwa.
ada perintah khusus misalnya
Jangan menangkan saya gitu.
Netral lah di lapangan. Singkat saja terakhir.
Negarawan dia mengalir ya.
Nyatanya kita bisa lihat yang kerjakan kami.
Beliau sebagai calon presiden.
Ya, itu Sabtu Minggu kok.
Senin, Selasa, Rabu dia kerja, kerja, kerja terus untuk rakyat.
Ya, kerja keras.
Kerja cerdas, kerja ikhlas.
Dan kami mohon.
Semoga tiga kerja yang baik ini.
Nanti diberi kepercayaan.
Satu kali lagi.
Supaya menjadi kerja tuntas.
Biar nggak ada yang mangkrak.
Satu kali lagi.
Percaya nggak mangkrak. Kan.
Singkat saja, singkat saja.
Ini bukan masalah percaya atau tidak percaya.
Tetapi kami belum pernah satu kali pun menemukan statementnya Pak Jokowi.
Sebagai capres petahana.
Yang meminta aparatur di bawahnya.
Untuk tidak berpihak atau mengambil posisi netral.
Bahkan beliau tampak happy sekali.
Ketika ada kepala daerah yang menyatakan dukungan.
Yang tidak boleh berpihak juga saya.
Karena saya harus mengakhiri.
Apa pembicaraan kita.
Karena durasinya sudah habis.
Jadi nggak boleh berpihak ke.
Pak Jokowi itu sangat percaya kepada semua bawahannya.
Ya, saya percaya Bang Ruhut dan percaya Bang Ferdinand.
Undang-undang memang sudah menegaskan ini ya.
Kita masuk ke climate.
Pegawai ASN harus bebas dari pengaruh dan intervensi.
Semua golongan dan partai politik.
aparatur sipil negara bertentangan dengan kebenaran dan kebenaran
Bertugas melayani masyarakat.
Jangan sampai kepentingan politik pemilu.
Dan mendukung calon-calon tertentu.
Menjadi batu penghalang totalitas.
Melayani saya, Anda, kita semua yang membayar pajak.
Untuk dilayani oleh para ASN.
kami akan segera kembali usaha jadwal berikut ini
Tetap bersama kami.